Program vaksinasi nasional terus mengalami kemajuan.
Kementerian Kesehatan optimistis target vaksinasi 2 juta hingga 2,5 juta vaksin per hari.
Bisa tercapai mulai September mendatang.
Rencananya sebanyak 38 juta dosis vaksin akan mulai didistribusikan ke daerah. Percepatan vaksinasi masih
Dosis pertama atau 30% dari target total 208 juta orang sasaran vaksinasi.
Sedangkan dosis kedua sudah sebanyak 34 juta dosis atau 16,7% dari sasaran vaksinasi.
Atas pencapaian ini, Indonesia masuk urutan ketujuh dunia sebagai negara yang aktif.
Dalam jumlah penyuntikan vaksin COVID-19 dan yang tertinggi di Asia Tenggara.
Pencapaian pemberian vaksin ini.
Didukung oleh stok vaksin yang cukup memadai.
Sampai 31 Agustus, Indonesia sudah mengantongi 168 juta dosis vaksin.
Ditambah 8 juta dosis dari vaksin gotong royong.
Artinya, sudah 30% dari jumlah vaksin yang dibutuhkan secara nasional.
Sebanyak 426 juta dosis.
Sejak program vaksinasi dimulai, sebanyak 130 juta dosis vaksin telah terdistribusi.
Rencananya pada September mendatang,
Akan meluncur sebanyak 38 juta dosis vaksin jadi dan setengah jadi oleh Bio Farma.
Berbekal data tersebut, Kemenkes optimistis.
Target penyuntikan 2 juta sampai 2,5 juta dosis vaksin per hari.
Bisa tercapai mulai September mendatang.
Capaian vaksinasi kita itu sebenarnya cukup berprogres cukup besar ya.
Artinya kalau kita
Lihat Januari sampai dengan Juni.
Itu baru kurang lebih kita lihat jumlah dosis vaksin yang kita suntikan itu kan kurang lebih.
Hanya sekitar 10 sampai dengan 20 juta.
Nah, kalau sekarang tadi sudah 95 juta dosis.
Artinya kurang lebih 50 juta dosis itu kita bisa suntikan dalam jangka waktu 2 bulan.
Untuk mencapai target itu,
Yakni Dinas Kesehatan Provinsi, TNI dan Polri.
Terus ditingkatkan koordinasi dan kolaborasinya.
Berbagai kendala yang dihadapi tidak terlepas dari faktor Indonesia sebagai negara kepulauan.
Mulai dari kondisi geografis tiap daerah yang berbeda-beda.
Khususnya mempengaruhi suhu penyimpanan stok vaksin dan tidak boleh tergoncang.

Hingga gerakan anti hoax akibat keterbatasan akses informasi di daerah pedesaan.
Pemerintah akan terus mendorong percepatan vaksinasi.
Dengan mengejar keterlambatan vaksinasi COVID-19 dosis kedua.
Dan terus mengedukasi masyarakat tentang efektivitas vaksin melalui strategi komunikasi risiko.
Bisa disuntikan sampai akhir Desember 2020.